Kita ke informasi yang pertama, banjir kiriman akibat luapan Sungai Welang.
Menggenangi sejumlah kecamatan di wilayah Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu pagi.
Benar sekali, ketinggian banjir bahkan mencapai 2 meter lebih.
Akibatnya aktivitas warga dan sekolah lumpuh. Warga korban banjir pun berharap ada bantuan segera.
Berupa makanan dan selimut.
Sedikitnya 5 kecamatan di wilayah Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu pagi terendam banjir kiriman.
Lima kecamatan tersebut yakni Kecamatan Bangil, Beji, Pohjentrek, Kraton, dan wilayah kota.
Banjir kiriman akibat meluapnya Sungai Welang pasca diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Di wilayah selatan Pasuruan dan Malang sejak Selasa kemarin mengakibatkan ribuan rumah terendam.
Hingga setinggi 2 meter lebih.
Akibat banjir kiriman dari wilayah selatan ini, aktivitas warga mulai dari sekolahan, pasar,
Hingga balai desa terganggu.
Sementara itu, BPBD Kota Pasuruan sudah membagikan
Nasi bungkus bagi korban banjir kiriman ini.
Kami ajak Anda segera ke Pasuruan, Jawa Timur.
Sudah ada Gita Gowinda di sana.
Selamat pagi, Gita.
Jadi sejauh ini bagaimana kondisinya di sana?
Kami dengar memang ada salah satu jalur atau apalagi jalur Pantura menuju Jawa Timur lumpuh akibat banjir.
Ya, selamat pagi.
Hanum dan Daniar, memang banjir yang terjadi di Pasuruan ini terutama di Kecamatan Kraton ini.
Merupakan banjir tahunan yang selalu saja terjadi apabila debit air di Sungai Welang tidak dapat menampung.
Dan ini yang ada di wilayah selatan seperti banjir kiriman dari Malang dan juga di Kota Pasuruan.
Ini akhirnya tumpah di wilayah keraton dan juga sekitarnya.
Dan untuk kondisi di pagi ini memang banjir sudah berangsur surut.
Namun kondisi di jalur Pantura ini memang masih macet.
Karena memang tadi pagi sempat ditutup dan baru saja ini jalur Pantura sudah mulai dibuka.
Namun banyak sekali truk-truk besar dan juga kendaraan seperti mobil, sepeda motor yang juga berhenti di tengah jalan karena
Memang tidak bisa melewati jalur Pantura karena sempat direndam oleh banjir.
Namun sekarang untuk ketinggian banjir memang sekitar 50 cm.
Dan kemacetan yang panjang masih terjadi sekitar 6 km yang ada di jalur Pantura.
Dan sementara itu banjir ini selain ada di kecamatan banjir di itu ada 5 kecamatan yang terdampak.
Seperti halnya di Kecamatan Bangil dan juga Beji.
dan untuk kondisi di pantura ini memang masih terjadi banjir
rumah-rumah warga itu tentunya yang kondisi dari struktur tanahnya lebih rendah.
Daripada yang ada di jalur Pantura, ini tentunya masih ada banjir.
Dengan kepada tentunya Kota Pasuruan sudah kepada warga.
Karena memang banjir tahunan yang selalu terjadi di Kota Pasuruan ini memang warga sudah terbiasa.
Dan mereka tidak mau meninggalkan rumahnya, meninggalkan harta benda.
Di sana dan mereka memilih untuk tetap tinggal di rumah mereka.
Karena memang banjir ini sudah selalu diantisipasi oleh warga.
Dan ini selalu saja terjadi tiap tahunnya ketika ada hujan yang sangat deras.
Di mana diketahui bahwa tadi malam sekitar pukul 11 malam ini hujan yang sangat deras terjadi di Pasuruan.
Dan tentunya masih terdampak pada banjir yang sampai dengan saat pagi hari ini masih saja terjadi di Kota Pasuruan.
Baik, kita ini kan merupakan banjir langganan begitu ya.
Ini sudah tahu, selalu mengantisipasi seperti yang tadi kita sebutkan.
Apakah sudah ada data mengenai korban kita dari banjir ini?
Iya, mengenai korban jiwa sendiri, memang kalau dari data dari 5 kecamatan yang terdampak, memang ada ribuan warga yang memilih untuk tetap tinggal di rumah.
Namun memang untuk saat ini untuk korban jiwa seperti korban meninggal masih belum ada ditemukan oleh BPBD Kota Pasuruan.
Dan warga sendiri memang sudah sangat terbiasa dengan banjir.
Karena setiap tahunnya banjir ini selalu saja terjadi di Kabupaten Pasuruan dan khususnya adalah di Kecamatan Kraton ini.
Di mana apabila kita melihat dari struktur geografis di keraton ini merupakan daerah cekungan.
Di mana apabila terjadi hujan di sekitar wilayahnya yang lebih tinggi daripada Kabupaten Pasuruan.
Tentunya ini akan jatuh ke Kecamatan Keraton.
Yang ini struktur wilayahnya ini sangat rendah.
Di Kota Pasuruan.
Dan dari warga di sana juga sangat memperhatikan juga bahwa mereka juga sudah beberapa kali meninggikan rumahnya.
Namun tetap saja rumahnya terendam banjir.
Dan untuk saat ini dari kondisi yang di sana akibat banjir yang terdampak di Kecamatan Kraton tersebut.
Ini sekolah-sekolah pada hari ini diliburkan.
Karena memang untuk sekolah juga banyak yang terendam oleh banjir.
Daniar dan Hanum.
Baik, terima kasih Gita Gowinda.